Ratusan warga antre berdesakan untuk mendapatkan bantuan paket sembako gratis.
Yang dibagikan di halaman rumah pribadi Gubernur Kalimantan Timur, Isran Noor.
Di Jalan Adipura, Loa Bakung, Samarinda, Kalimantan Timur, Kamis siang.
Sebagian warga yang tidak mendapatkan paket sembako mengaku kecewa.
Lantaran pembagian tidak dilakukan langsung ke rumah warga yang terkena dampak COVID-19.
Petugas Satpol PP dan polisi menyatakan kewalahan karena warga terus berdatangan dari berbagai wilayah.
Polisi mengimbau warga agar pulang ke rumah masing-masing.
karena paket sembako gratis sudah habis. Ada salah pengertian dari masyarakat. Hanya yang dibagi itu sekitar